Badan Narkotika Nasional mengungkap pencucian uang yang dikendalikan terpidana kasus narkoba yang telah divonis hukuman mati, yakni Togiman dan Haryanto Chandra.
BNN mengungkap transaksi sebesar 6,4 triliun rupiah yang dikirim ke sejumlah bank di luar negeri. Sementara aset yang sudah disita BNN sebesar 65,96 miliar rupiah.
BNN menyelidiki kasus ini setelah menerima informasi dari PPATK tentang dugaan transaksi mencurigakan sebesar 6,4 triliun rupiah yang dilakukan Togiman dan Haryanto Chandra.
Setelah penyelidikan, BNN menangkap tiga orang tersangka, yakni DY, HR, dan FH.
Dari tangan ketiganya disita uang tunai sebesar 1,65 miliar rupiah, 3 unit apartemen, 6 ruko, 1 rumah, 3 mobil, 2 unit toko, dan sebidang tanah di kawasan Jakarta Selatan.
Aset Togiman yang saat ini tengah mendekam di Lapas Kalimantan.

Di berbagai bank di 14 negara, BNN akan bekerja sama dengan Kementerian Keuangan. Keterkaitan antara invoice adalah tindak pidana pencucian uang dari hasil kejahatan narkoba dengan nilai transaksi yang cukup besar dan bahkan mungkin adalah salah satu yang terbesar, yaitu 6,4 triliun.
Yang menjadi concern kita tidak hanya bagaimana mengikuti barang berupa narkoba, tidak hanya mengikuti orang atau follow the man, tetapi juga kita mengikuti aliran keuangan.